Dirlantas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Yusuf menegaskan kegiatan Car Free Day akan tetap digelar di sepanjang jalur Sudirman Thamrin.
Meski akan ada rencana reuni aksi 212 di Monas, Jakarta Pusat.
Dirlantas Polda Metro Jaya menyatakan tidak ada pengamanan khusus atau rekayasa lalu lintas untuk mengantisipasi kedatangan massa 212.
Menurut Yusuf, masa aksi bisa menggunakan kantong parkir di lapangan Irti untuk tempat parkir kendaraan.
Kegiatan untuk rekayasa lalin ini juga kegiatan rutin.
Karena di situ ada Car Free Day, memang kita rekayasa juga.
Jadi nggak ada hal-hal yang khusus untuk kegiatan-kegiatan yang hari Minggu.
Car Free Day ada, semuanya tetap ada.
Tidak ada kegiatan pun Car Free Day kan ada juga.
Jadi kita tetap seperti biasa.
Untuk antisipasi massa yang masuk ke Jakarta, Pak?
Iya, kita biasa saja itu.
Nggak terlalu signifikan ya.
Memang setiap ada kegiatan hari Minggu kan memang kita.
Juga melaksanakan kegiatan untuk rekayasa.

Iya, jadi Car Free Day pun juga ada parkir-parkir seperti itu.
Jadi memang Irti adalah salah satu tempat untuk parkir.
Kemudian kegiatan-kegiatan yang lain ya seperti biasa.
Nanti kan di parkir di kantong-kantong parkir kan diprediksi membludak, Pak.
Adanya massa anti. Iya. Seperti apa?
Ya, di masing-masing tempat parkir sudah kita siapkan juga.
Termasuk juga di tempat-tempat yang lain.
Untuk pengerahan personelnya sendiri, Pak, apakah ada penambahan atau seperti? Nggak ada seperti.
Biasa saja, seperti rutin saja.
Normal-normal aja berarti Pak ya?
Ya normatif saja.
Nggak ada kegiatan kayak kemarin seperti ada launching pun juga sama juga.
Seperti itu juga kan.
Tapi ini kan dikhawatirkan massanya kan banyak, Pak.
Jadi mungkin akan dibutuhkan personil yang lebih banyak lagi untuk menjaga kekondusifan.
Oh enggak, tidak, kita tutup saja.